Kita pantau pergerakan arus mudik hari ini.
Sudah bergabung rekan-rekan saya, ada koresponden Albi Pratama di jalur Pantura.
Dan koresponden Wida Subianto di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Jawa Timur.
Kita ke Pantura terlebih dahulu, ke Albi.
Albi, bagaimana situasi arus lalu lintas pada sore hari ini?
Apakah terlihat peningkatan jumlah kendaraan yang melintas di sana untuk mudik ke kampung halaman?
Sedikit dulu kenapa saya bersama tim CNN Indonesia bisa tiba di lokasi ini. Karena sebelumnya sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat tadi saya mengikuti bersama tim CNN Indonesia yang berada di gerbang Tol Cikatama.
Proses mekanisme rekayasa arus lalu lintas one way yang diberlakukan dari gerbang tol Jakarta Cikampek Utama.
Kilometer 72 sampai nantinya di kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Nah, imbas dari hal tersebut kita memutuskan untuk keluar di exit tol Kalijati Subang.
Dan tibalah kita di lokasi ini.
Nah, lokasi ini memang diprediksi akan mengalami peningkatan jumlah kendaraan, Rifana.
Pasca diberlakukannya sistem.
One way dan juga ganjil genap.
Jadi dari arah Jakarta, kendaraan-kendaraan yang pada hari ini memiliki plat nomor ganjil.
Itu tidak diperkenankan untuk menggunakan tol sehingga diarahkan oleh pihak kepolisian.
Untuk menggunakan jalur Pantura via Jomin, Cikampek, dan nantinya melanjutkan perjalanan.
Sampai ke titik ini dan bisa melanjutkan perjalanan selebihnya menuju ke kawasan Cirebon dan juga Jawa Tengah.
Nah, pada sore hari ini Rifana, situasi arus lalu lintas di sekitar simpang Pasar Sukamandi.
Bisa terlihat sangat padat.
Memang di sini selain ada pasar juga menjadi tempat perlintasan mobilitas masyarakat lokal.
Untuk mencari menu berbuka puasa ataupun takjil yang berada di sekitar pasar.
Nah, ditambah mulai sore hari ini juga kalau saya bisa perlihatkan untuk arus kendaraan.
Dari arah Jakarta menuju ke arah Cirebon, lurus ke arah sana, kendaraan-kendaraan dengan
Plat nomor B dengan plat nomor ganjilnya dan juga beberapa plat T dengan nomor ganjilnya.
Ini bergerak mengisi jalan Pantura ini.

Kendaraan-kendaraan dari arah Cirebon menuju ke Jakarta juga ada peningkatan, Rifana.
Karena mereka tidak bisa menggunakan ruas jalan tol Cipali ataupun Trans Jawa ketika mereka bertujuan.
Untuk menuju ke kawasan Jakarta karena diberlakukannya one way yang diprediksi akan diberlakukan.
Sampai dengan pukul 24 malam nanti.
Sehingga bisa dilihat ada bus-bus yang melintas, lalu juga beberapa kendaraan pribadi.
Plat E dari Cirebon yang akan menuju ke Jakarta.
Ini mau tidak mau harus menggunakan jalur Pantura ini.
Nah, Rifana, kalau kita flashback lagi ke beberapa tahun.
Yang lalu sebelum jalan tol Cipali atau Cikopo Palimanan diresmikan pada tahun 2015 lalu oleh pemerintah.
Jalur Pantura menjadi jalur primadona bagi para pemudik yang memang harus melintasi jalur Pantura.
Mulai dari Simpang Jomin, lalu juga Pasar Sukamandi ini.
Nah, titik ini menjadi salah satu titik kepadatan lalu lintas yang cukup parah beberapa tahun lalu.
Karena ya seperti tadi saya jelaskan, di sini ada pasar, lalu ada persimpangan mobilitas warga.
Sehingga ini harus menjadi salah satu perhatian bagi para pengendara.
Yang mau tidak mau menggunakan jalur Pantura, baik itu pengendara roda 2.
Yang kalau misalnya saya unjukkan nih kepada Anda sebelah kiri, Rifana, tertutup truk saat ini.
Ada sekumpulan kendaraan-kendaraan berplat B dengan membawa tas, helm.
Menggunakan helm dan juga menggunakan jaket yang cukup tebal.
Menandakan mereka berkendara untuk melakukan mudik jarak jauh.
Dan ini bisa diartikan bahwa peningkatan jumlah pengendara.
Baik roda 2 ataupun roda 4 sudah mulai terlihat pada hari ini, mengingat hari ini juga menjadi hari terakhir.

mengingat hari ini juga menjadi hari terakhir
Para kaum pekerja, baik pegawai negeri sipil ataupun pegawai swasta ini bekerja.
Sehingga di sore hari sampai dengan malam hari nanti.
Sebelumnya diprediksi akan ada pertumbuhan jumlah kendaraan ataupun pemudik.
Yang akan menggunakan sejumlah jalur, baik itu jalan tol dan juga jalur Pantura ini sendiri.
Nah, Rifana, tadi juga saya berbincang dengan Kepala Satuan Polisi Lalu Lintas Polres Karawang, Jawa Barat.
Sebelum saya menuju ke lokasi ini bahwa adanya pemberlakuan one way dan juga ganjil genap.
Yang diberlakukan di Tol Trans Jawa pada sore hari tadi, ini juga akan berimbas kepada sejumlah jalur.
Nah, terutama Simpang Jomin ini nantinya akan menjadi salah satu tempat yang akan menjadi titik kepadatan.
Jadi kendaraan-kendaraan yang sudah tidak bisa lagi menggunakan jalan tol dari arah Jakarta untuk menuju ke arah Jawa Tengah.
Itu nantinya akan dilempar menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek ataupun menggunakan arteri Pantura dari Karawang.
Nah, Simpang Jomin ini menjadi titik pertemuan antara kendaraan dari arah selatan atau dari arah Bandung.
Dan Purwakarta untuk menuju ke Jakarta ataupun ke Pantura, lalu juga dari arah Jakarta untuk menuju ke Jawa Tengah.
Dan juga dari arah Jawa Tengah Cirebon menuju ke arah Jakarta.
Sehingga pihak kepolisian nantinya akan berjaga di lokasi tersebut dan melakukan pengaturan agar tidak terjadi kepadatan.
Seperti yang pernah terjadi pada tahun 2010 lalu, di mana Simpang Jomin pernah mengalami kepadatan hampir 24 jam.
Satu kendaraan tidak bisa bergerak selama hampir lebih kurang 24 jam.
Dan itulah yang nantinya akan diantisipasi oleh pihak kepolisian, dibantu oleh TNI dan juga Dinas Perhubungan.
Agar mudik pada tahun ini bisa berjalan lancar.
Karena memang masyarakat banyak yang mengidolakan jalan tol karena merasa jalur tersebut lebih cepat, apalagi ada one way.
Nah, tetapi jalur Pantura ataupun jalur alternatif tetap harus diperhatikan agar masyarakat bisa mudik dengan aman, lancar, dan selamat sampai di tujuan.
Baik, kalau di jalur Pantura prediksinya Albi akan ada peningkatan jumlah kendaraan.
Yang melintas di sana untuk mudik ke kampung.